Aksi penyelamatan dilakukan oleh Kopasgat yang merupakan pasukan khusus TNI AU.
Saat sebuah pesawat yang ada di Bandara Kertajati, Jawa Barat Kamis sore dibajak sekelompok teroris.
Saling muntahkan peluru sempat terjadi dan berakhir dengan keberhasilan pasukan khusus TNI Angkatan Udara.
Ini merupakan simulasi yang dilakukan oleh TNI untuk mengantisipasi segala ancaman yang memungkinkan terjadi saat berlangsungnya KTT G20 di Bali bulan depan.
Panglima TNI yang menyaksikan langsung simulasi ini menyebut TNI sangat siap untuk pengamanan acara akbar ini.
Harus akui bahwa Kopasgat kita yang nantinya akan menangani operasi pengamanan udara, bagian dari operasi pengamanan ini memang sudah siap, benar-benar siap.
Simulasi penanganan aksi terorisme untuk perhelatan.

Digelar di Nusa Dua Bali juga digelar Badan Nasional Penanggulangan Terorisme BNPT Kamis pagi.
Dalam simulasi itu, tim Satuan Khusus BNPT bersama unit Zipur TNI dan Brimob Polri melakukan penggerebekan sarang teroris yang berada di kawasan Sanur.
Petugas juga menerjunkan robot pendeteksi dan penjinak bom untuk mengamankan benda mencurigakan.
Selain penanganan bom eksplosif, dalam simulasi ini juga dilatih penanganan bom kimia.
Penindakan terhadap pelaku tindak pidana terorisme dalam rangka persiapan pengamanan KTT G20 yang rencananya akan dilaksanakan di Bali.
Harapan kami dengan pelatihan ini, para pengamanan khususnya di wilayah Bali.
Memiliki kemampuan dalam rangka pengamanan G20 ini.
Rangka mengantisipasi kemungkinan terjadinya hal-hal yang tidak diinginkan. Terutama.
Acara puncak presidensi G20 yang akan menghadirkan 20
Kepala negara akan berlangsung pada 15 dan 16 November mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.